KPK hari ini seharusnya memeriksa tersangka kasus impor gula yang juga Ketua DPD Irman Gusman.
Namun Irman menolak untuk diperiksa. Ia meminta pemeriksaan dilakukan setelah proses pra-peradilan selesai dilakukan 18 Oktober.
Menurut kuasa hukum Irman, kliennya sedang menderita sakit jantung dan harus melakukan operasi pemasangan dua ring pada jantungnya.